Tiga tersangka panitia acara yang menyebabkan kerumunan di Petamburan, Jakarta Pusat.
Menyerahkan diri pada Minggu dini hari.
Ketiga tersangka langsung menjalani pemeriksaan.
Hingga Minggu siang, ketiga tersangka masih menjalani pemeriksaan.
Ketiga tersangka yang merupakan anggota FPI tersebut.
Menyerahkan diri ke Polda Metro Jaya pada Minggu pukul 1 dini hari.
Mereka adalah Haris Ubaidillah selaku Ketua Panitia,
Ali bin Alwi Alatas selaku sekretaris panitia.
Habib Idrus selaku kepala seksi acara.
Kepolisian meminta dua tersangka lain agar menyerahkan diri dalam waktu dekat.
Atau akan dijemput paksa dan ditangkap.
Sekitar pukul 1, tiga orang dari kelima orang tersebut menyerahkan diri ke Polda Metro Jaya. Yang pertama atas nama Haris Ubadillah sebagai ketua panitia.
Kemudian yang kedua atas nama Idrus.
Ketiga orang tersebut dibawa bersama-sama dengan pengacaranya.
Mendatangi Polda Metro Jaya.
menyerahkan diri kepada polda metro jaya
Metro Jaya tetap kita laksanakan dengan kegiatan protokol kesehatan.
Ya, sementara itu Sekretaris Bantuan Hukum Front Pembela Islam Aziz Yanuar
Kepada tim detik.com menyatakan ketiga tersangka kasus kerumunan Petamburan.
Memenuhi panggilan, bukan menyerahkan diri ke polisi.
Adapun pihak kuasa hukum belum mendapat informasi lebih lanjut.
Tentang dua tersangka lain, yakni Ketua Umum FPI Syabri Lubis.
Dan Panglima Laskar Pembela Islam.
Kelima tersangka ini akan dikenai pasal 93 Undang-Undang Kekarantinaan.
Nomor 6 Tahun 2018 dengan ancaman hukuman 1 tahun penjara.